April, mama kamu ke sini itu mau jemput kamu pulang.
Ya April, Mama ke sini mau jemput kamu.
Mama ditugaskan ke London.
Mama gak mau Mama jauh dari kamu.
Sekalian kamu lanjut kuliah di sana ya.
Mama kan tahu dari kecil kamu ingin stay di sana.
Yuk, udah waktunya.
Ini merupakan rancangan kegiatan kiroah kita.
Nanti kita bakalan ke perkampungan.
Terus kita juga bakalan bagi-bagi tugas.
Uyun boleh ikut gak, Kak?
Mendingan Uyu di sini aja ya sama Umi.
Yun, jangan sedih dong. Kita kan pergi.
Lama juga ya.
Kalau tahu-tahu Tommy balik kemari gimana?
April, Mama mau.
Kamu.
Mama, itu anaknya.

Kangen-kangenan deh.

Masya Allah. April.
Masya Allah, anak mama sekarang udah berubah banget.
Kamu tambah cantik.
Sini, peluk sama mama.
Mama ngapain ke sini?
Mamah kamu. Mama ke mana aja selama ini?
Kenapa Mama baru datang sini?
Mama senang karena April udah gak ada di rumah.
Mama bisa bebas bekerja suka hati Mama.
Tanpa ada April.
April, mama kamu ke sini itu mau jemput kamu pulang.
Mama ke sini mau jemput kamu.
Mama ditugaskan ke London.
Mama gak mau.
Mama jauh dari kamu.
Sekalian kamu lanjut kuliah di sana ya.
Mama kan tahu dari kecil kamu ingin stay di sana.
Yuk, udah waktunya.
Salam lima waktu, assalamualaikum.
Kenapa semua pada ninggalin Uyun?
Ibu dan Bapak Uyun juga ninggalin Uyun.
Kata Ustadz Sepuh.
Kedudukan anak yatim piatu itu sangat tinggi di sisi Allah.
Nabi Muhammad juga dulu nggak punya ayah.
Ketika beliau masih di kandungan ibu?
Bahkan ibunya juga meninggal.
Ketika Nabi Muhammad masih bayi.
Nabi Muhammad lebih pedih, Un.
Kakek yang disayanginya juga meninggal.
Sehingga Nabi Muhammad tinggal bersama pamannya.
Tetapi Nabi Muhammad tidak pernah putus asa.
Sehingga beliau diangkat menjadi rasul oleh Allah.
Musa hebat ya.
Udah kayak ustadz, ilmunya makin tinggi.
Bisa tausiahan si Yuyun.
Uyun, antum jangan ganti-ganti nama orang antum.
Uyun kan juga pernah bilang ke Musa.
Kalau Uyun sudah ikhlas dengan kepergian ibu dan bapak Uyun.
Kenapa mendadak tiba-tiba jadi nggak ikhlas?
Bu April mau pergi ke London.
Jatuh, Bang.
April mau ke London.
Ya salam, calon istri ana berkurang satu.
Ye, kali aja ya, Bang.
Abang diajak ke London.
Allah, antum pinter.
Siapa tahu aja ane bisa jadi ustadz di London.
Ane bisa kasih tausiah kepada bule-bule di London.
Kalau Ibu April pergi.
Pergi, Yun kehilangan ibu kedua kalinya.
Gak bakalan ada yang ninggalin kamu, Yun.
Tapi Ibu April akan pergi ke London kan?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
Ibu lebih milih belajar kiroah di sini.
Dibandingkan pergi ke London.
Dan ibu juga masih pengen belajar agama Islam di sini.
Bareng-bareng sama kamu.
Yang akan membantu April hijrah menjadi perempuan yang soleha.
Anak yang akan menuntunnya ke jalan kebaikan.
Iya bang, tuh April kagak jadi ke London.
Berarti Ana tidak jadi ustadz di London.
Ane tetap ustad di tanah air.
Di pesantren An-Nur. Ya udah deh. Kok berantakan sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Habis jeruk.
Alhamdulillah, ini satu buat kakek. Alhamdulillah. Ya, kalau.
Iya. Ya elah, lu lama banget sih pada. Ah.
Eh, doa apaan sih lu? Lama banget.
Orang kalau sabar ngedengerin orang doa.
Doanya panjang, pahalanya panjang.
Doanya lama, pahalanya juga lama. Gitu.
Eh, gimana gue masih sabar?
Lu lihat tuh kakek tuh ya.
Enak banget makan jeruk sendirian.
Mending gue dibagi, ditawarin juga kagak.
Kesel banget gue ngeliatnya.
Lama juga loh.
Anak Bapak.
Kebagi-bagi.
Haus ya, sama juga saya juga.
Untung gua kagak aus.
Tadi sambilan uduk, sambilan gua minum airnya. Jadi udah seger.
Jangan samain lu sama kita-kita ya.
Lu mau kayak ember penampungan.
Minum lagi tuh air. Teringat.
Eh, kek. Enak banget makan tuh jeruk sendirian.
Nggak inget, kita udah capek-capek bantuin kakek, malah makan sendirian.
Pelit amat jadi orang.
Kalau mau tahu kenapa kakek nggak menawarkan jeruk ini?
Asem banget kek.
Tahu kenapa alasannya kakek nggak ngasih kamu jeruk ini?
Kalau kamu makan jeruk ini di depan orangnya.
Terus kening kamu berkerut, jeruknya kamu lepeh, pasti dia akan tersinggung.
Dia akan kecewa.
Bagaimanapun juga, kita harus menghargai pemberian orang sekecil apa pun.
Kita jangan mengecewakan dia.
Terus kalau kayak gitu, itu pasti ada pahalanya ya, Kak, ya?
Oh, insya Allah besar pahalanya.

Ah, kesel banget gue makan tuh jeruk.

Tommy, Tommy, makanya.
Lo jangan gede ambek.
Udah, eta keningnya jangan dikerutin begitu.
Nanti kayak kulit jeruk.
Gue demen banget. Tadi lu bilang apa?
Mendingan gede bibir daripada gede ambek.
Jangan disungutin, jangan jebleh-jeblehin gitu lah.
Sekarang nih ya lu panggul.
Udah tuh.
Iya, ntar kita anterin si Babe sampai ke rumahnya.
Gue angkutin.
Eh, dari tadi gue mulu.
Bisa patah tulang gua.
Udah.
Kakek kenapa sih nggak naik angkot aja?
Nggak capek apa?
Besok cucu kakek ulang tahun.
Yang ulang tahun siapa?